Stasiun Kereta Api Jombang, Jawa Timur memperketat aturan social distancing bagi para calon penumpang.
Guna mencegah potensi penularan virus corona.
Beberapa calon penumpang yang kedapatan berkerumun ditertibkan.
Rabu siang, para petugas menertibkan kerumunan calon penumpang di beberapa ruang tunggu di dalam stasiun.
Hingga di dalam gerbong kereta api.
Kepala Stasiun Jombang mengatakan aturan jarak ini terpaksa diperketat.
Untuk mencegah potensi penularan COVID-19.
Pihak daerah operasional 7 Madiun kini juga telah menambah dua gerbong kereta api lokal.
Untuk mensterilkan tempat duduk penumpang yang kedapatan berdekatan. Jarak ini.